Keluarga korban tragedi Kanjuruhan yang menewaskan 135 orang.
Mendatangi Mabes Polri.
Mereka menuntut restitusi dan juga menagih sikap tegas Polri pada Rabu.
Keluarga korban tragedi Kanjuruhan tiba di gedung Bareskrim Polri.
Sekitar pukul 12 siang.
Mereka mengenakan kaos hitam bertuliskan kalimat.
Menolak Lupa 1 Oktober 2022.
Dan membawa poster foto anak-anak mereka yang tewas dalam tragedi tersebut.
Kuasa hukum tragedi Kanjuruhan, Daniel Siagian,
Mengatakan selain melaporkan unsur penganiayaan dan pembunuhan,
Pihaknya juga akan kembali melaporkan mantan Kapolda Jawa Timur.
Dan anggota BRIMOB selaku operator gas air mata.
Yang sampai sekarang belum diseret untuk diadili.
Akan mengajukan beberapa laporan terhadap tindak pidana.
Kekerasan terhadap anak di bawah umur mengakibatkan meninggal dunia.
Juga akan melaporkan.
Mengenai terlapornya adalah dari 3 level.
Ada terlapornya dari mantan Kapolda Jawa Timur.
Dan beberapa operator Brimob penembak gas air mata.
Yang sudah disampaikan, sudah di.
Sudah ditetapkan, divonis.
Adapun yang operator gas air mata belum.
Sampai sekarang belum sempat diseret maupun.